Tempatin. Udah lah, lu di sini aja. Lu marah sama gue karena gue belum bisa ceritain ini semua ke lu.
Bukan gitu, Mon. Gue ngerasa kalau gue tuh udah gak ada gunanya lagi di sini. Gue udah malu.
Gue gak bisa nolongin lo sekarang. Ki. Enggak, saya sebagai orang tuanya Reva tidak.
Gitu, Mas. Saya nggak ngomong aja. Ya nggak segampang.
Itulah sayang.
Apalagi gurunya Reva bilang ini untuk kepentingan sekolah. Karena ini menyangkut nama baik sekolah.
Ya elah Mas, kalau untuk kepentingan sekolah.
Nama baik sekolah dengan cara lain.
Mas nggak mesti ngikut.
Cowok oke dan jadi pasangan Boy.
Cara lain kan bisa untuk mengharumkan nama sekolah, Mas. Oh, bener juga. Bentar ya.
Terus yang kencang.
Waduh, si nyomud mau sampai kapan nih mijit?
Giliran Surti yang apes ini mah.
Pijit 2 hari 2 malam.
Iya, orangnya
Iya, ntar aku kenalin deh.
Iya bener, janji ntar dikenalin.
Udah malam ini.
Tadi Oki habis keliling-keliling cari angin.
Ya buat ngilangin pikiran lah.
Kamu yang sabar ya.
tetep berhenti ya
Oh ya maaf, tadi tante nggak bisa datang tahlilan.
Tapi Mondi datang kan?
Tapi tadi sih anak-anak udah coba bantuin telepon.
Kira-kira Mondi di mana tante?
Oh, Mondinya sih sekarang udah ada di kamar.
Oh, di kamar.
Yaudah kalau gitu aku pamit buat nengokin Mondi dulu ya, Tante.
Nah, kalau kamu ada kesempatan, tolong tanyain sama Mondi dia lagi ada masalah apa gitu ya.
Insya Allah, Tante.
Ya udah sih, mah.
Cuman papinya Reva tetep gak ngizinin.
Sayang dong, jadi kamu gak berpasangan dong.
Wah, kayaknya ini sekarang udah waktunya.
Papa harus ketemu sama papinya Reva.
Gak usah deh.
Biar Reva aja dulu usaha lagi.
Reva kan belum menyerah, ya kan Boy?
Nah, iya mah, mendingan kita tunggu kabar dari Reva aja.
Mana semangatnya, Cin?
Kemarin semangat 45.
Macan aja sendiri yang ketemu sama papinya Reva.
Ya kan? Ya terserah mau dimaafin atau enggak. Yang penting Macan tuh udah usaha. Ya kan, Boy?
Eh, jangan. Jangan, jangan.
Kok jangan sih, Pa?
Biar besok papa aja yang nemuin.
Serius nih, Pa.
Iya, besok papa akan temuin papinya Reva.
Nah gitu baru cocok.
Ini deh, semangat, makannya semangat, semangat.
Assalamualaikum.
Waalaikumsalam. Ki.
Tampang lo jadi kusut kayak gitu sih?
Sebenarnya ada apa sih?
lo lagi ada masalah
Enggak, gue gak ada masalah apa-apa.
Malah gue tuh udah anggap lo sebagai saudara sendiri, Mon.
Sampai gue berani tinggal bareng lo di sini.
Tapi kenapa lo gak mau terbuka sih sama gue?
Mon, terbukalah sama gue.
Lo tuh selama ini udah banyak nolongin gue.
Masa pas lo di keadaan susah kayak gini lo gak mau terbuka sih sama gue?
Dan kalau kayak gini juga.
Gue ngerasa hidup gue gak berguna banget, Mon.
Lo jangan mikir kayak gitu lagi.
Gue gak kenapa-napa kok.
Masalah terlalu complicated aja.
Lu juga habis kena musibah, men.
Gue gak mau masalah ini juga nantinya bakal ngebebanin lo.
Kalau gitu gue cabut ya.
mau kemana sih udah gak mau lagi tinggal di sini
Mau ngapain, mau ke mana?
Lo mau ke mana sih lagian?
Gue balik ke rumah gue.
Ki, rumah lo kan masih belum bisa ditinggalin, belum bisa ditempatin.
Udah lah, lo di sini aja.
Lo marah sama gue karena gue belum bisa ceritain ini semua ke lo.
Bukan gitu, Ma.
Gue ngerasa kalau gue tuh udah gak ada gunanya lagi di sini.
Gue udah malu.
Gue ngerti.
Di saat-saat tersusah lo gue ada.
Dan di saat-saat tersusah gue, pasti lu juga pengen ada buat gue.
Gue gak bisa cerita ke siapa siapa.
Bukannya gue gak mau cerita ke lo, Ki.
Lo ngertiin gue ya?
Gue mohon banget lo gak usah perlu pikirin ini semua.
Gue gak mau ini jadi beban buat lo juga, Ki.
Ini cuma lo doang yang tahu.
Jangan sampai nyokap gue tahu.
Ada hubungannya sama Raya sama nyokap gue juga.
Jadi selama ini.
Cowok yang selalu nyokap gue ceritain.
Buat dia cocok jadi calon suaminya itu.
Itu abahnya Raya.
Saling tahu gitu? Mereka semua gak ada yang tahu, Ki.

Di satu sisi gue.
Dan gue gak mau ngerusak kebahagiaan nyokap gue, Ki.
Tapi di satu sisi gue gak mau ngecewain Raya.
Dan gue terpaksa harus mutusin dia.